Pemain Timnas Indonesia Witan Sulaeman menjadi salah satu jemaah haji di kelompok terbang 9.
Witan dan sang istri sampai di Bandara Jeddah Minggu pagi.
Di tengah kesibukannya dalam menjalani ibadah haji.
Witan tetap menunjukkan dukungannya untuk timnas.
Ia tidak lupa mendoakan timnas agar bisa meraih kemenangan dan menggapai impian lolos ke Piala Dunia.
Saya selalu berdoa untuk teman-teman pemain untuk timnas Indonesia.
Karena kita semua pasti ingin mendukung timnas kita.
Pastinya semoga timnas kita bisa menangkan pertandingan dan bisa lolos ke ronde selanjutnya.
Dan semoga bisa lolos ke Piala Dunia.